Siapa sangka lahan seluas 9 hektar ini dulunya adalah TPA atau tempat pembuangan akhir sampah.
Pada tahun 2005, TPA itu dipindahkan ke tempat lain dan lahan ini kemudian diubah menjadi hutan bambu kota.
Jadi tanaman-tanaman bambu yang ada di sini hidup di atas bekas tumpukan-tumpukan sampah dan sisanya masih ada, masih terlihat di sini.
Tetapi itu tidak mengurangi keindahannya sekarang.
Jika Jepang punya hutan bambu terkenal, Sagano, maka Surabaya punya hutan bambu yang tidak kalah cantik, Keputih Surabaya.
Hutan bambu Keputih berlokasi di sebelah timur Surabaya, Jawa Timur.
Hanya butuh kurang dari 20 menit dari pusat kota dengan mengendari mobil untuk tiba di sana.
Meski disebut hutan, aksesnya lebar dan mulus.
Tiket masuknya gratis, hanya perlu membayar parkir.
Sesampai di lokasi, hutan bambu Keputih ini menyajikan keasrian.
Dengan batang-batang pohon yang menjulang, pengunjung bisa merasakan suasana teduh di sepanjang perjalanan.
Cocok sekali dengan cuaca Surabaya yang cenderung panas.
Pengunjung biasanya agak ramai pada pagi hari.
Mereka menjadikan hutan bambu ini latar foto atau memanfaatkannya untuk sekedar berjalan bersama pasangan sambil menikmati pemandangan indah.
Iya, pertama kali.
Pertama kali masuk, pas pintu masuk, wow, kayaknya keren untuk jadi spot-spot foto.
Apalagi sekarang dikenal dengan vlogger-vlogger yang makin mendunia.
Dunia serba canggih.
Ini adalah salah satu tempat yang bagus di Surabaya menurut saya, apalagi di Taman Keputih.
Kesan saya terhadap hutan bambu ini, tempatnya itu sangat eksotik sekali.
Terus rimbun, sangat asri sekali.
Ya pokoknya sini bagus lah.
Untuk spot-spot foto juga banyak sekali, bagus-bagus di sini.
Data Kementerian Lingkungan Hidup tahun 2019 menyebut ada 167 jenis bambu yang sudah teridentifikasi di Indonesia.
Tetapi di sini bambu yang ditanam hanya ada satu jenis, yaitu orang menyebutnya dengan nama bambu Jakarta atau bambu pagar.
Tetapi nama sebenarnya adalah jenis bambu wuluh.
Jadi ciri khasnya berwarna hijau pekat ini, lurus.
Seperti ini dan hanya berdiameter ramping 2 hingga 3 cm saja.
Tetapi yang luar biasa adalah bahwa hutan bambu ini hanya berawal dari 5 buah bibit saja.
Setelah itu, sekarang bibit itu sudah berubah menjadi hutan bambu Keputih.
Ini bambu paling mudah ini, Pak.
Bambu Jakarta itu paling mudah.
Dan di sampah pun bisa hidup.
Kalau bambu Jakarta, kalau bambu yang lain nggak bisa, Pak.
nggak bisa hidup
Perawatannya ya ditanam aja gitu?
Ya, lebih gampang lah, Pak.
Aja di Miraman aja, Pak.
Nggak ada yang lain.
Nah, di sebelah hutan bambu terdapat Taman Harmoni.
Taman seluas 4 hektare ini ditumbuhi beberapa jenis tanaman hias dan pohon rindang.
Yang ditata dengan rapi sehingga menciptakan pemandangan indah.
Ada juga area berkumpul yang dimanfaatkan untuk kegiatan warga.
Yang tentunya harus mematuhi protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Surabaya, Jawa Timur.